Ya, pemirsa, Muhammad Syaugi dan jajarannya di Badan SAR Nasional menjadi salah satu lembaga yang harus berjibaku melakukan tindakan pencarian, penyelamatan, dan juga evakuasi korban bencana yang datang nyaris tanpa jeda dalam 2 bulan terakhir.
Syaugi tidak hanya memantau dan memberikan perintah, tetapi juga ikut turun langsung ke titik peristiwa.
Saya di lapangan, di laut.
Kepala Basarnas Marsekal Madya Muhammad Syaugi tidak kuasa menahan haru saat memberikan keterangan di hadapan keluarga penumpang dan kru Lion Air PK-LQP yang jatuh di perairan Karawang 29 Oktober lalu.
Syaugi bisa jadi menjadi salah satu orang paling sibuk dalam beberapa bulan terakhir.
Pasalnya, bencana demi bencana terjadi, mulai dari gempa Lombok, tsunami Palu, hingga tragedi jatuhnya pesawat Lion Air.
Tidak hanya memantau dari balik meja, peraih penghargaan.
Adi Makayasa Akademi Angkatan Udara tahun 1984 ini turun langsung ke tempat kejadian.
Dan di situlah saya karena setiap hari melihat korban dengan keluarganya memberitahukan ini itu, hanyutlah saya.
Saya bukan manusia yang super, saya katakan kan. Saya juga manusia biasa yang punya rasa haru, punya rasa marah, punya rasa senang, dan seterusnya.
Ia bersyukur karena totalitas lembaga pimpinannya diapresiasi para korban kecelakaan.
Pesawat Lion Air.
Mereka apresiasi dengan tim SAR gabungan ini karena mulai hari pertama kita sudah bisa menemukan korban-korban itu bertahap sampai hari ini.
Jadi nggak ada masalah, mereka juga tahu, mereka mengikhlaskan, makanya saya minta sama-sama berdoa.
Ibu, bapak berdoa mudah-mudahan kalau ada yang belum ditemukan segera ditemukan.
Kalau yang sudah segera bisa diidentifikasi.
Syaugi yang juga pilot pesawat tempur F-16 Fighting Falcon ini menjabat sebagai Kepala Basarnas sejak 1 Februari 2017.
Menggantikan Marsikal Madya Sulistyo.
Mahardika Utama, Jakarta.